Indonesia menjadi official partner country atau negara mitra resmi pameran teknologi dan solusi industri terbesar dunia Hannover Messe 20.
Partisipasi Indonesia sebagai negara ASEAN pertama dalam agenda tahunan yang memiliki eksposur internasional ini.
Diyakini akan membuka peluang untuk melakukan national branding atas posisi Indonesia sebagai salah satu kekuatan baru ekonomi dunia.
Hannover Messe merupakan pameran dagang terkemuka dunia untuk teknologi industri yang telah dihelat sejak 72 tahun silam.
Eksebisi bertaraf internasional ini dikenal sebagai pameran teknologi mutakhir terbesar di dunia yang dihadiri lebih dari 140 ribu pengambil keputusan.
Setiap tahunnya, eksebisi yang pada 2019 diikuti 6.500 ekshibitor dari 75 negara ini akan memilih satu negara untuk menjadi partner country.
Pada 2020, Indonesia berhasil terpilih menjadi official partner country pertama di ASEAN. Meskipun pelaksanaannya dibatalkan sebagai dampak pandemi COVID-19.
Dan kini di tahun 2021, Indonesia kembali terpilih menjadi partner country untuk penyelenggaraan Hannover Messe yang pertama kali dihelat secara digital.
Partisipasi Indonesia diyakini membuka sejumlah peluang dalam upaya mengkampanyekan posisi Indonesia sebagai salah satu kekuatan baru ekonomi dunia dan pemain manufaktur global.
Yang pertama, Indonesia sebagai negara bisa menunjukkan kepada dunia bahwa kita siap mentransformasikan atau sudah mentransformasikan Indonesia menjadi negara industri 4.0.
Dan yang kedua, ini juga kesempatan bagi perusahaan-perusahaan yang ada di Indonesia untuk menunjukkan kepada dunia, kepada calon-calon partnernya, kepada calon investornya bahwa mereka juga sudah masuk.
Ya, atau sudah mengadopsi teknologi 4.0 di industri masing-masing.
Dan tentu yang ketiga juga, ini juga salah satu upaya kita untuk melakukan exposure.
Peran serta Indonesia dalam Hannover Messe 2021 yang akan diselenggarakan pada 12 hingga 16 April mendatang juga sejalan dengan kampanye Making Indonesia 4.
Kampanye ini merupakan inisiasi strategis dalam rangka revitalisasi industri nasional.
Adopsi teknologi untuk menghadapi tantangan revolusi industri keempat, di mana industri konvensional telah terintegrasi dengan teknologi dan internet.
Di mana nantinya seluruh rangkaian kegiatan akan ditampilkan dalam platform Digital Expo, conference, dan networking yang juga memberikan keuntungan besar bagi Indonesia.
Pertama, ini karena dilakukan fully digital.
Dan kondisi pandemi sekarang ini, kita tidak perlu berisiko pergi ke Jerman.
Itu nomor satu.
Kita bisa menyiapkannya semua dari sini.
Kita bisa mempersiapkan segalanya dari Indonesia dan kita bisa mengikutinya langsung dari Indonesia.
Dan yang lebih ini lagi.
Yang lebih apa?
Lebih menguntungkan lagi.
Ini kan biayanya lebih murah.
Sebanyak 156 eksibitor terdiri dari kementerian lembaga, BUMN, perguruan tinggi, perusahaan swasta nasional, serta perusahaan rintisan yang telah melalui proses kurasi secara cermat oleh penyelenggara dari Indonesia dan Jerman turut serta dalam Hannover Messe 2000.
Diharapkan kehadiran para eksibitor terbaik ini.
Bisa meningkatkan nilai investasi, kerjasama industri, dan kesepakatan bisnis sehingga membuat Indonesia semakin menarik di lingkungan global.
Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.